Hijrahnya pemain Indonesia ke Eropa bukanlah hal baru sebelum Egy Maulana Vikri yang akan bermain untuk klub Polandia Lechia Gdansk.
Terdapat beberapa nama-nama pemain lain yang juga sudah terlebih dahulu menekan kontrak dengan klub Eropa.
Nah, beberapa di antara pesepak bola ini bahkan sudah menyelesaikan kontrak dan kembali merumput di tanah air di Indonesia.
Seperti dilansir oleh Detik Sport.
Berikut saya hadirkan ada 11 pemain asal Indonesia yang tercatat pernah menancapkan karirnya di klub-klub di Eropa.
Ini dia pemain sepak bola Indonesia yang pernah berkarir di Eropa.
Yang pertama, mungkin salah satu yang juga menjadi legenda pesepak bola Indonesia yaitu adalah Kurniawan Dwi Yulianto.
Ini Kurniawan tercatat pernah bermain untuk salah satu klub yang berbasis di Genoa, Italia, yaitu Sampdoria Primavera.
Nah, Kurniawan bermain di Sampdoria Primavera pada tahun
Atau di kurun waktu 1993-1994, cukup singkat, kurang lebih satu tahun.
Kemudian kita ke berikutnya, ada penjaga gawang yaitu juga Kurnia Sandi.
Yang juga direkrut oleh Sampdoria Primavera.
Dia pernah berlatih di sana bersama Kurniawan di Italia.
Dan juga masuk dalam jajaran pemain utama di Sampdoria pada musim
Selain Kurnia Sandi, kita lihat.
yang juga bermain atau pernah menaikkan kontrak di sampdoria primavera yaitu bimasakti di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Ini ada gelandang asal Indonesia.
Yang bermain dalam musim yang sama dengan yang juga sebelumnya.
Tadi Anda lihat ada Kurniawan Dwi Julianto yaitu di 1993-1994 kurang lebih selama 1 tahun.
Berikutnya kita lihat pesepak bola Indonesia yang juga pernah bermain di klub Eropa, yaitu Arthur Irawan.
Ini Arthur Irawan adalah salah seorang pesepak bola asal.
Ia pernah bermain di Eropa untuk Espanyol B pada 2012.
Setelah kurang lebih 3 musim, Arthur juga sempat pindah ke Malaga B pada 2000.
Dan di tahun yang sama dia juga pindah ke klub Belgia yaitu Waasland Beveren di atau hingga 2000.
Kita ke berikutnya.
Ada nama Alvin Tuasalamony.
Alfi juga sempat bermain di klub di Belgia.
Yaitu namanya adalah.
Klub CSPC pada 2013 sampai dengan 2016, kurang lebih 3 tahun.
Lalu berikutnya ada nama Syamsir Alam.
Ini masih di klub CSPC, yaitu klub yang sama dengan Alvin Tuasalamony.
Di periode 2013 sampai dengan 2014.
Kemudian ada nama Stefano Lillipali.
Ini adalah pemain naturalisasi setelah menjadi warga negara Indonesia atau WNI.
Stefano juga pernah meninggalkan Persija dan bermain di negara
Kampung halamannya yaitu Belanda di divisi kedua untuk klub Telstar.
Nah, kini Stefano Lilipaly bermain untuk Bali United.
Lalu berikutnya ada nama Irfan Bachdim.
Yang juga pernah bermain di Belanda untuk FC Utrecht di tahun 2007 sampai dengan 2009.
Nah, di klub ini Irfan Bachdim bersama Stefano Lilipaly.
Mereka berdua bermain sekarang untuk Bali United.
Kemudian selain Irfan Bachdim ada nama Ezra.

Ini adalah pemain naturalisasi asal Belanda.
Yang sejak 2017 kemarin bergabung dengan klub Almere di Liga Belanda hingga sekarang.
Ada nama berikutnya itu Dalen Ramadan Rovani Doke.
Itu di Spanyol.
Ini dikontrak selama 1 tahun oleh klub Castellon di tahun 2000.
Lalu berikutnya ada Kim Jeffrey Kurniawan.
Adalah pemain Persib Bandung.
Yang juga pernah tergabung atau pernah bergabung dengan klub asal Jerman yaitu FC 07 Heidelsheim pada 2009 sampai dengan
Itu tadi kita lihat nama-nama pemain sepak bola asal Indonesia yang juga pernah berlaga atau bermain di klub Eropa.
Bergabung dengan saya malam hari ini ada Bungkus, yaitu Kusnaini.
Salah satu jurnalis senior olahraga.
Bungkus, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany.
Oke, Bungkus, kita melihat karir Egy Maulana Vikri yang menapaki karir di Eropa.
Saya harus tanya, ini sebuah keuntungan buat Indonesia.
Atau justru Anda melihat ada beberapa pihak yang juga menilainya juga justru ini sebaliknya.
Karena Indonesia tidak bisa menjaga atau mungkin menaruh pemain sehebat Egy di Indonesia sendiri.
Saya pikir kita harus melihatnya dalam konteks yang lebih luas ya.
Jadi maksud saya begini.
Kesempatan bermain di Eropa, saya pikir harus.
Diakui merupakan impian bagi banyak orang.
Terutama di Asia ya.
Maupun di Amerika Latin.
Hampir semua pemain bola usia muda di Amerika Latin.
Di Eropa, bermimpi main di Eropa karena kompetisinya emang lebih baik.
Kualitasnya, kesejahteraan juga lebih baik.
Jadi apa yang dilakukan Egy dengan bergabung dengan salah satu klub di Liga Polandia.
Saya pikir adalah hal yang jamak, yang lumrah di.
Dilakukan oleh pemain muda seperti Egy.
Nah, mungkin persoalannya adalah apakah ketika nanti dia bermain di Liga Polandia tersebut.
Dia mendapat kesempatan bermain atau sekedar menjadi bagian dari tim, bagian dari skuad.
Dan tidak punya banyak kesempatan bermain.
Nah, kalau itu yang terjadi tentu akan merugikan.
Karena kesempatan dia untuk berkembang menjadi terbatas.
Padahal kan harapan kita ketika dia bermain di Eropa.
Ketika dia bergabung dengan salah satu tim besar di Liga Polandia.
Dia punya kesempatan bermain.
Bukan sekedar berlatih.
Sehingga kemampuannya juga berkembang.
Itu saya pikir kuncinya.
Apakah dia nanti punya kesempatan untuk bermain, mengembangkan diri.
Atau sekedar direkrut.
Hanya untuk menjadi.
Penggait followers dari Indonesia.
Untuk akun akun media sosialnya.
Jadi itu justru concernnya Bungkus juga.
Mungkin atau beberapa orang ada di situ ya.
Menggaet apa untuk keuntungan di akun media sosial?
Jangan sampai terjadi.
Jangan sampai terjadi.
Karena yang kita harapkan.
Egy punya kesempatan berlatih bersama pemain-pemain yang lebih senior.
Kemudian juga bisa menunjukkan kemampuannya.
Dan akhirnya bermain di kompetisi.
Buat saya tidak penting.
Kalau misalkan Legia Gdansk nanti turun ke
Misalnya dari Ekstraklasa ke liga di bawahnya.
Kasta di bawahnya.
Buat saya nggak penting.
Yang penting Egy punya kesempatan bermain.
Itu yang paling penting.
Mau di divisi 1 atau divisi Liga 2 Polandia.
Liga 2-nya Polandia juga kualitasnya masih di atas kita.
Yang penting harus masuk ke lapangan ya.
Tapi kalau kita lihat.
Harus punya kesempatan bermain.
Dari senior seniornya Egy.
Sebelum-sebelumnya juga pemain.
Beberapa pemain sepak bola.
Yang pernah main di klub Eropa.
Atau juga misalnya kayak Bambang Pamungkas.
Salah satunya apa yang perlu dipelajari?
Dari mereka mereka ini?
Iya, kalau sebagian besar pemain kita.
Yang pernah bermain di Eropa dulu.
Itu kan juga bagian dari program sebetulnya.
Yang diinisiasi oleh sejumlah tokoh sepak bola ya.
Beda saya pikir Egy dengan pemain-pemain seniornya.
Justru yang lebih mirip itu.
Perjuangannya Egy dengan Gavin Kwan Adsit.
Barangkali tidak disebut tadi ya.
Di antara nama-nama pemain yang pernah bermain di Eropa.
Kevin Kwan juga pernah bermain di salah satu tim.
Dan akhirnya diterima di sana.
Itu yang lebih penting.
Kemudian tidak bertahan lama di sana.
Saya sih berharap.
Lebih banyak lagi pemain Indonesia seperti Egy.
Yang diterima klub-klub di Eropa.
Kemudian bertahan lama di sana.
Mencicipi kompetisinya itu yang paling penting.
Tidak sekedar direkrut.
Karena sekedar direkrut.
Bisa jadi itu punya motif.
Sekedar untuk memperbanyak follower.
Dan kemudian diberi kesempatan bermain.
Itu jauh lebih penting.
Memang kalau misalnya bungkus.
Lihat yang sebelum-sebelumnya.
Juga ada beberapa case.
Ada beberapa kasus.
Cuman asal direkrut aja.
Tapi tidak.
Atau sedikit lah dikasih kesempatan untuk main?
Yang dulu memang cukup banyak.
Karena upaya dari tokoh tokoh sepak bola nasional.
Memberi kesempatan pemain-pemain tersebut.
Untuk dalam tanda petik dititipkan ya.
Tapi kemudian kesempatan bermainnya kurang.
Sehingga akhirnya pemain-pemain kita yang di sana.
Akhirnya kurang berkembang.
Dan akhirnya lebih suka bermain di dalam negeri.
Karena memang pada akhirnya.
Makanya akhirnya balik lagi.
Kalau di sana sekedar untuk bergabung.
Ya mendingan di sini main.
Karena itu lebih penting buat pemain.
Mengasah kemampuan bermain di kompetisi yang sebenarnya.
Itu jauh lebih penting.
Makanya kalau tadi kita lihat juga kurun waktu.
Artinya mereka ada di klub Eropa.
Nggak terlalu lebih dari
jadi tiga tahun ya
Bahkan rata-rata 1 tahun semua.
Itu yang kita harapkan dari Egy adalah perbedaan ya.
Bahwa dia punya kualitas kita semua tahu.
Bahwa dia juga punya nilai jual kita juga semua tahu.
Nah, bagaimana mengkombinasikan kualitas dia?
Dengan nilai jual dia.
Itu sehingga menjadi aset.
Yang membuat klub-klub Eropa.
Mau menahan dia untuk jangka waktu lama.
Mudah-mudahan Egy berbeda lah.
Dengan beberapa kisah pemain seniornya.
Yang pernah bermain dalam tanda petik.
Terakhir deh bungkus catatan Anda untuk Egy Maulana.
Apa yang Anda lihat dari kualitas?
Atau mungkin ada catatan buat Egy Maulana.
Dari seorang Kusnaini?
Saya pikir dia sudah menunjukkan kemampuannya di usia muda.
Tapi yang akan diikuti kan kompetisi senior.
Ini berbeda sekali.
Nah, tantangannya jauh lebih berat.
Bahkan yang paling paling basic.
Yang menurut saya penting dipikirkan oleh Egy.
Bagaimana memperkuat tubuhnya.
Bagaimana memperkuat body charge dia ketika.
Berbenturan dengan pemain-pemain Eropa.
Bagaimana membuat tubuhnya menjadi.
Lebih siap untuk berbenturan dengan pemain yang
Musuhnya lebih besar.
Itu saya pikir sudah harus dari sekarang dipikirkan.
Egy punya kelebihan dari segi agility.
Atau kelincahan dari segi ke apa ya.
Kemampuan bergerak lebih cepat.
Tapi juga harus didukung dengan kemampuan untuk berbenturan.
Seperti halnya Messi kan.
Messi badannya kecil.
Tapi dia kalau dibentur oleh lawan.
Tidak mudah jatuh.
Egy harus punya kemampuan seperti itu.
Masih banyak hal lain.
Kemampuan bersosialisasi di dalam klub.
Itu juga penting.
Oke, terima kasih Bungkus.
Nah ini mudah-mudahan itu harapan bungkus.
Itu juga harapan banyak orang.
Bisa dijalankan oleh Egy Maulana Vikri nanti ya.
Terima kasih sekali lagi, Bungkus.
Berikutnya Egy Maulana Vikri.
Bintang muda sepak bola Indonesia.
Akhirnya melabuhkan pilihan ke klub.
Pemain berusia 17 tahun ini.
Rencananya akan dikontrak.
Selama kurang lebih 3
Dan akan mengenakan nomor punggung.
Saya press conference di Indonesia mau sebesar apa juga. Bukan, karena di Indonesia coach yang dampingi.
Kamu. Saya tenang, Coach. Jadi kau tenang. Aduh, astaga. Di sini sendiri ente, wah. Ini sendiri. Ini saya ini getar-getar sendiri.
Inilah ekspresi pertama kali Egy Maulana Vikri.
Ketika menginjakan kakinya.
Untuk pertama kali.
Di calon klub barunya.
Dalam unggahan video.
Dari Ustadz Yusuf Mansur tersebut.
Egy juga sempat mengungkapkan.
Perasaan tegang yang ia rasakan.
Egy sudah tiba di Polandia.
Sejak Sabtu pagi.
Bernama Dusan Bogdanovic.
Mantan pelatih timnas U19.
Juga Ustadz Yusuf Mansur.
Yang mewakili keluarga.
Yusuf Mansur pun sempat mengunggah.
Serta berfoto bersama.
Beberapa penggemar cilik.
Bintang muda sepak bola Indonesia ini.
Akhirnya mewujudkan mimpinya.
Bermain di Liga Eropa.
Egy akan dikontrak.

Klub kasta tertinggi Liga Polandia.
Bernomor punggung 10.
Pun telah mulai dijual.
Di situs resmi klub tersebut.
Dengan harga sekitar Rp900.000.
Melalui akun Instagram resmi.
Egy pun sempat menyapa.
Dan mengucapkan terima kasih.
Atas dukungan para penggemarnya.
Indonesia, dukung saya terus.
Jangan pernah takut bermimpi.
Dukung saya apa pun terjadi.
Selalu doakan saya.
Agar saya bisa sukses di sini.
Di akun Instagram pribadinya,
Egy sempat mengunggah dirinya.
Menyaksikan pertandingan tim yang akan dibelanya.
Penandatanganan kontrak resmi sendiri.
Baru dilakukan Juli mendatang.
Atau ketika usianya genap 18 tahun.
Dilansir cnnindonesia.com.
Egy akan menjadi orang Indonesia pertama.
Yang bermain di Liga Polandia.
Sebelum memutuskan bergabung.
Dengan Lechia Gdansk.
Pemain jebolan Diklat Ragunan Jakarta itu.
Sempat dikaitkan dengan klub Prancis.
Serta klub Polandia lain.
Meski bertarung di Liga Kasta tertinggi Polandia,
Lechia Gdansk terancam degradasi.
Karena berada di posisi 12 dari 16 peserta.
Dan tinggal menyisakan 4 pertandingan lagi.
Kita lihat kata apa saja yang muncul.
Dari cuitan netizen ketika membicarakan.
Atau men-tweet Egy Maulana Vikri.
Kita lihat data onkologi berikut yang dikurasi oleh tim.
Dari Transmedia Sosial.
Seperti biasa kita akan buka tiga.
Kata terbesar.
Nanti juga ada kata-kata lain yang
Related dengan tagar atau hashtag.
Kurang lebih 2 hari terakhir ya.
Cukup jadi trending topic.
Artinya kata kunci populer.
Di timeline Twitter tanah air.
Pertama tentunya ada kata bangsa.
Kita lihat selain bangsa.
Kita buka berikutnya.
Ini ada kata bakat.
Dan yang juga ketiga.
Yang terbesar adalah dunia.
Selain tiga kata ini.
Dan juga buktikan.
Jadi ucapan selamat.
Disematkan oleh warga Indonesia.
Khususnya pecinta sepak bola Indonesia.
Terhadap Egy Maulana Vikri.
Mudah-mudahan seperti kata Bungkus tadi ya.
Tidak hanya direkrut untuk apa?
Menjadi tampilan semata di media sosial.
Untuk menjadi daya tarik.
Tapi juga bisa diberikan kesempatan.
Untuk maju atau bermain di lapangan ya.
Oke, kita lihat berikutnya ucapan selamat.
Kebanggaan terhadap Egy Maulana Vikri.
Kita buka yang pertama.
Dari bintang sepak bola Indonesia.
Juga ada Boaz Salosa.
Selamat adik Egy.
Semoga bisa mengharumkan nama Indonesia ya.
Di negeri orang.
Selamat Egy Maulana Vikri.
Jebolan SKO Ragunan.
Yang akan bergabung bersama klub Polandia.
Pemerintah mendukung bakat-bakat terbaik bangsa.
Dan tampil di pentas dunia.
Sukses terus di Polandia.
Yaitu wartawan olahraga.
Salah satu wartawan olahraga.
Ini bukan tim sembarangan.
Tim ini punya tradisi yang lumayan.
Nomor 4 di Liga.
Divisi teratas Polandia.